Kesedihan mewarnai pemakaman Kaisar bayi 14 bulan asal Sukabumi, Jawa Barat yang diracuni oleh ayah kandungnya sendiri.
Keluarga korban meminta agar pelaku dihukum seberat-beratnya.
Devi, bibi bayi Kaisar, tak sadarkan diri di pemakaman umum Desa Kompa, Parungkuda, Kabupaten Sukabumi.
Kaisar adalah bayi 14 bulan yang diracun oleh ayah kandungnya sendiri.
Semasa hidupnya, mendiang bayi Kaisar memang jadi kesayangan keluarga hingga tetangga sekitarnya di Desa Kompa.
Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi.
Namun hidup sang bayi berakhir tragis di tangan Taufik, ayah kandungnya sendiri.
Sebelum diracun, Kaisar dibawa kabur secara paksa oleh Taufik.
Sementara ibu kandung korban sedang bekerja.
Atas kejahatan Taufik yang tega meracuni buah hatinya hingga tewas, keluarga meminta hukuman seberat-beratnya. Ya.
Pihak keluarga keinginannya seperti ya dihukum aja yang seberat-beratnya setimpal dengan kelakuan dianya itu ya.
Kaisar tewas setelah meminum susu yang dicampur.
Racun tikus oleh ayah kandungnya.
Menurut keluarga korban, sebelumnya Taufik memang pernah mengancam akan bunuh diri.
Dan membunuh anak hasil pernikahannya dengan Karis Yunita.
Namun ancaman ini oleh keluarga tidak pernah digubris.
Anak tuh di sini sama orang tua.
Dia tuh bilangnya mau ke warung, mau ngajak jajan.
Eh, taunya nggak balik lagi.
Ya mana nggak pakai baju panjang, nggak persiapan, nggak bawa susu kan.
Yang bikin khawatir itu sampai aku nyari kabar.
Nyari kabar ke kawan-kawan yang lain lah untuk cari dia.
Tapi kan dia nggak tahu tempatnya di mana, apa posisinya gimana gitu.
Aku pun cari pendapat orang lain ya.
Ini gimana suami aku kayak gini.
Ya itu mah gertakan aja.
Katanya ya udah nggak usah dipikirin.
Dari situ tuh aku nggak terlalu pikirin ya, udah diemin aja.
Taunya malah kenyataan.
Taufik, tersangka utama pembunuhan, sempat dirawat di rumah sakit.
Saat kejadian, Taufik diduga berniat bunuh diri dengan turut menenggak racun tikus bersama bayinya.
Ahmad Fikri, Sukabumi.